Ya, uang peringatan kemerdekaan atau UPK Republik Indonesia ke-75 tahun ini.
Dirilis kemarin sebagai bentuk rasa syukur 75 tahun kemerdekaan Indonesia.
Dalam lembaran uang baru Rp75.000 ini sedikitnya ada tiga proyek infrastruktur besar.
Yang terpampang di dalamnya. Penasaran? Kita akan lihat ya, apa saja proyeknya.
Nah, Anda bisa lihat ini adalah uang pecahan dari Rp75.000 yang baru saja dirilis.
Oleh pemerintah dan juga Bank Indonesia. Kita lihat yang pertama.
Ikon yang ada di sini adalah jembatan Youtefa. Anda ingat dengan jembatan ini?
Jembatan ini memang sebelumnya populer dengan nama Jembatan Holtekamp.
Diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada 20 Oktober 2019 lalu.
Dan pembangunannya sendiri dimulai pada 9 Mei 2000.
Jembatan ini mampu memangkas waktu perjalanan dari Jayapura ke perbatasan di wilayah Skouw.
Dari semula 3,5 jam menjadi hanya 30 menit perjalanan saja.
Biaya pembangunan dari jembatan ini adalah sekitar 1,5 triliun rupiah yang berasal dari APBN dan juga APBD.
Kalau yang tadi kita lihat ada lambang jembatan Youtefa di situ.
Yang kedua kita lihat ada transportasi publik kebanggaan orang Indonesia, orang Jakarta khususnya.
Ada MRT di situ.
Proyek yang digagas sejak tahun 1985 ini memang sempat mandek cukup lama ya.
April 2012, Gubernur DKI Jakarta saat itu Fauzi Bowo meresmikan pencanangan persiapan pembangunannya.
Gubernur DKI Jakarta selanjutnya yakni Joko Widodo pada saat itu yang kini menjadi presiden melakukan groundbreaking.
Atau peletakan batu pertama pada Oktober 2013.
Hingga kemudian akhirnya MRT ini resmi beroperasi pada 24 Maret 2019 lalu.
Dan ini menandai sebagai MRT pertama di Indonesia.
Jembatan Youtefa sudah, MRT sudah.
Yang selanjutnya ini juga menjadi kebanggaan di pemerintah saat ini adalah Tol Trans Jawa.
Uang pecahan baru 75.000 ini ada gambar tol Trans Jawa yang menyambungkan Jakarta hingga Surabaya.
Sejak akhir tahun 2018 lalu.
Dilansir dari Detikcom, tahun 78 hingga 2004 ada 242 km.
Jalan tol Trans Jawa yang telah dibuka.
Kemudian tahun 2005 hingga 2014 ada 75 km jalan tol Trans Jawa yang rampung.
Dan selanjutnya 2015 hingga 2018, tol-tol pelengkap Trans Jawa pun berhasil diselesaikan.
Dan sebagai informasi saja bahwa tadi sudah diberitahukan juga di liputan sebelumnya.
Pemesanan gelombang pertama dari uang pecahan Rp75.000 ini berlangsung dari tanggal 17 Agustus sampai 30 September 2020 mendatang.
Lalu nanti ada gelombang keduanya pada tanggal 1 Oktober 2020.
Tadi saya iseng-iseng sudah mencoba mengakses ke situs resminya di pintar.bi.go.id.
Sudah penuh kuotanya sampai tanggal 3 September mendatang.
Dan apabila Anda bertanya-tanya, kenapa angka 75 ini nih, angka 75 ini lebih besar daripada ketiga nolnya?
Apakah ini ada kaitan dengan redenominasi yang sempat diisukan akan dilakukan pemerintah Indonesia atau penyederhanaan nilai mata uang? Sudah dikonfirmasi oleh pihak Bank Indonesia, tidak sama sekali. Jadi kenapa 75 ini besar? Karena
apakah ini ada kaitan dengan redenominasi yang sempat diisukan
Dan apabila Anda tertarik untuk bisa mendapatkan pecahan uang ini karena hanya dicetak sebanyak 75 juta lembar saja.
Anda bisa mengakses informasi penukarannya di pintar.bi.go.id.
Dan semoga Anda beruntung ya bisa mendapatkannya karena ternyata peminatnya luar biasa banyak sekali.